Oh, gue ngerti sekarang.
Jangan-jangan lo yang mau dikawinin sama bandot tua itu.
Nya gue tuh jodohin gue sama bandot tua itu yang jelek yang.
Pokoknya gue gak mau.
Dia tuh udah tua banget.
Jadi grandpa.
Gue tau gak sih di kakek-kakek.
Ra, tapi kenapa lo mesti bilang ke Glenn sama Lucky?
Kalau gue mau dikawinin sama bandot tua.
Iya, gue terpaksa.
Ngomong gitu? Kan di sekolah kan.
Kita tukeran peran.
Kan? Nih, aku bikin.
Goreng spesial buat Lucky. Gimana ya caranya biar gue bisa ngalangin laki-laki Arab yang
Mau ngawinin si Opi itu. Kalau gue minta tolong sama Dina, ya malas banget, ujung-ujungnya pasti duit.
Terus dapat dari mana gue duit buat dia? Ayo dong dimakan. Gimana kalau aku suapin? Mau? Nih, aku suapin.
Ya. Ah, oh pinter. Ih, dimakan sama Yayang Yoki. Enak kan? Apa gue pinjem duit aja ya sama si gendut ini? Ini aku.
Bikinnya cuma pakai cinta, nggak pakai minyak babi, jadi halal, Lucky. Gini, gini, gini. Kenapa? Enak ya? Aku Nih, nih, nih. Enak kan? Bentar dulu. Emang masakan aku, kerupuknya, kerupuknya. Iya, lagi, lagi.
Lucky mau ngomong apa? Aku dengerin deh. Gue mau minjem duit sama lo. Boleh ya?
Ih, aku udah bikin nasi goreng pakai cinta. Kamu minjem uang. Dasar cowok matre. Apa lu bilang? Cowok matre? Aduh. Gendut. Duh, siapa orang yang bisa minjemin gue
Jangan kasih tau si Lucky ya kalau gue pinjam duit lu. Iya. Thank you banget, bro. Eh, Pom. Eh, Pom. Hehe. Ada apa lagi sih? Gini, kita kan saudara. Lu King Kong, gue pisang, ya nggak?
Minjem duit dong. Wah, makasih ya, Pom. Lu jangan bilang-bilang Glenn kalau gue minjem duit sama lo. Iya. Makasih ya.
Pokoknya gue mau ingetin sama lo, oke? Di sekolah kita ganti peran. Lo jadi pembantu gue, oke? Eh, Pi, Pi, Pi.
Dikawinin sama laki-laki Arab. Pokoknya gue akan bikin si bandot tua itu kabur.
Akan ngejauhin lu. Alah, Pi, Gatot tuh ngomong doang. Yang pasti gue yang bakalan action untuk ngusir tuh.
Balik ke.
Padang pasir. Aduh, gue nggak ngerti deh. Maksud kalian apaan sih? Siapa sih bando tua? Terus kenapa
Padang pasir terus. Emang siapa yang mau dikawinin? Loh, kan lu tenang aja, pokoknya.
Lu aman, lu aman, lu aman. Iya, I'll tell you outside, okay? Tunggu ya. Bye. Come on, that way. Cepetan. Loh, eh, Pi, Pi, Laura.
Gimana sih? Ih, Ra, apaan sih lo? Aneh banget deh. Opi, lo iyain aja apa kata mereka. Gue nggak ngerti deh. Yang dimaksud
Banda tua itu siapa? Terus kenapa mereka ngomongin soal kawin? Gue aja nggak tahu ih. Kalau gue dikawinin.
Sama dia. Nggak mau gue. Opi, please help me.
Bisa batalin perkawinannya lo sama bandot itu bisa jadi pacarnya gue.
Ra, tapi kali ini ide lo udah kelewatan, Ra. Gue gak mau.
Pi, please, nanti reputation gue sebagai cewek kaya di sini bisa hilang.
Terus semua orang bisa ketawain gue karena dijodohin sama kakek-kakek.
Jadi lo mau bantuin gue? Iya. Thank you. Thank you. Iya, apaan sih, La? Lepas dong, ah.
lepas dulu deh
Waduh, cantik amat itu orang. Mudah-mudahan masuk sini.
Ingat ya, kalau cewek itu masuk ke sini, kasihkan sama aku. Ya.
Selamat siang. Selamat siang, Mbak. Mbak mau pijit ya? Iya. Ini tukang pijitnya.
Pa, Papa, sini dong, kayaknya mau dipijet.
Udah. Sekalian jenggot sama kumisnya dicukur ya. Oh, beres, beres, beres. Ya, ya.
Tahu nggak? Enggak. Kemarin gua habis bunuh.
Soal apa? Masa gua mesen teh manis kasih teh pahit? Ya masa soal butan.
Ngebunuh, kejam amat sih, kayak nggak punya agama aja. Ya, daripada nggak ada kerjaan.
Hah? Nggak ada kerjaan bunuh. Ya Allah, kejam amat sih. Jangan begitu, nggak boleh.
Babe! Ya Allah, ya maaf, saya nggak sengaja. Lu bisa cukur nggak lu?

Bang, jangan. Bukan babe saya. Bukan babe yang salah. Ayah yang salah. Udah, lu masih ikut campur. Ini.
mikir tapi om itu daya yang aurang kayak kaya kamu sleeve gitu
Mau lu apa sih, ah?
Kemarin gara-gara perempuan tuh barang ludes.
Waduh, mana ya tahu, Be.
Nggak tahu, nggak tahu.
Terus tuh orang yang gede tuh kenapa?
Gara-gara lo tuh.
Gua dibunuh sama dia tuh.
Kemarin begitu minta maaf buktinya.
Enggak, Be. Masalahnya hari ini Lucky lagi seneng, Be.
Ada cerita yang keren.
Baru cerita apaan?
Mau dengerin nggak?
Gini, Be. Lucky sebentar lagi akan ngedapetin itu cewek tajir.
Hampir berhasil, hampir berhasil dapet itu cewek.
Sebentar lagi, Be, pasti akan berhasil, Be.
Kali ini beda.